Presiden Jokowi resmi membuka KTT ke-43 ASEAN di JCC Senayan, Jakarta pada Selasa.
Dalam pidato pembukaan, Presiden kembali menegaskan kesatuan negara anggota ASEAN sampai saat ini terpelihara dengan baik tanpa perpecahan.
Lebih lanjut, sebagai Ketua ASEAN, pemerintah Indonesia juga mengingatkan ASEAN untuk tidak menjadi proksi bagi kekuatan mana pun.
Sehingga dapat terus bekerja sama dengan siapa pun demi perdamaian dan kemakmuran.
Apakah ASEAN akan terpecah dan tidak bisa bersatu? Apakah kapal ASEAN mampu terus melaju?
Yang mulia, pada momentum yang baik ini, sebagai anggota keluarga dan sebagai ketua ASEAN.
Saya ingin menegaskan bahwa kesatuan ASEAN sampai dengan saat ini.
Masih terpelihara dengan baik.
Kesatuan jangan diartikan tidak ada perbedaan pendapat.
Sebagai negara yang memiliki beragam suku, budaya, bahasa, dan agama.
Bagi Indonesia, kesatuan itu adalah sebuah harmoni dalam perbedaan.
Termasuk di dalamnya perbedaan pendapat.
Karena perbedaan pendapat justru menyuburkan demokrasi, justru menunjukkan bahwa kita sebagai keluarga memiliki kedudukan yang setara. Because differences in opinion, in fact, nurtures democracy. It shows that we as a family are on equal.